Muhammad Aldi, warga Dusun Manis, Desa Laweyan, Kecamatan Sumberasih, Probolinggo, Jawa Timur.
Terbaring lemas di Puskesmas Sukapura pada Selasa siang. Dada kiri pelajar 17 tahun ini
Dibacok oleh kawanan begal di jalur wisata Gunung Bromo. Adapun teman korban bernama Farida berusia
Tahun tidak terluka. Peristiwa itu bermula saat korban bersama teman perempuannya menuju
Kawasan wisata alam Gunung Bromo. Ketika berhenti di sekitar TKP, empat orang berboncengan menggunakan
Dua sepeda motor datang menghampiri. Tiba-tiba tersangka pelaku mengacungkan celurit dan meminta
Sepeda motor korban. Korban sempat melawan yang membuatnya terkena sabetan celurit salah satu.
Tersangka pelaku. Sementara itu, satu motor pelaku ditinggal di TKP karena ban yang bocor.
Kasus ini sudah ditangani Polsek Sukapura dan berkoordinasi dengan polsek lain di wilayah
Probolinggo yang dimungkinkan menjadi lintasan pelarian tersangka. Sementara sekarang sebagian.
Anggota dibantu masyarakat itu masih melakukan pengejaran, penyisiran karena dia tinggalkan sepeda.

Diperkirakan pelaku bukan orang daerah sini karena dia nggak tahu jalan sehingga ditinggal dia turun ke.
Jurang. Jadi di sana masih ada anggota bersama masyarakat masih melakukan penyisiran. Polisi.
Masih terus melakukan pengejaran ke tengah hutan dan diharapkan tersangka segera menyerahkan diri.
Ke kantor polisi terdekat. Irsa Priyongko, Probolinggo, Jawa Timur.